Sajian kuliner berkuah dengan petis Madura pertama adalah rujak selingkuh.
Rujak selingkuh ini merupakan perpaduan rujak cingur Madura dan kuah soto babat.
Penyajian dua menu kuliner ini menjadi alasan Ati alias Nur Hayati.
Wanita asli Sumenep, Madura ini menamakan rujak sotonya dengan nama rujak selingkuh.
Beda rujak selingkuh khas Madura dengan rujak cingur Surabaya atau rujak soto Banyuwangi.
Serta kawasan Jawa Timur lainnya adalah penambahan penggunaan petis Madura.
Yang berwarna kuning yang terbuat dari saripati ikan.
Jadi ikan pindang yang dibawa dari laut itu kemudian dimasak.
Kemudian airnya itu sejenis kaldu ikan laut lah.
Kemudian airnya masakan ikan itu dimasak lagi.
Diberi garam, kemudian menjadi petis Madura yang khas.
Racikan bumbu yang unik dan cita rasanya yang khas.
Membuat para pelanggan rujak selingkuh ini tak pernah melewatkan menu ini setiap mudik ke kampung halaman.
Jadi yang bikin beda itu.
Rujaknya dikasih kuah soto. Kan biasanya kalau rujak cuma bumbu kacang aja.
Di sini ada kuah sotonya, ada ikan babatnya.
Seporsi rujak selingkuh dibanderol sebesar Rp15.000.
Murah, kenyang, dan nikmat deh.
Jadi ini kuahnya rasanya kaya banget.
Karena apa? Aslinya kan kuahnya itu adalah kuah dari soto babat.
Itu kan sudah kerasa daging banget.
Nah, di sini tercampur dengan bumbu kacang.
Kemudian juga ada.
Petis udang.
kemudian juga ada petis udang
dan juga petis ikan
Jadi ini saripati udang sama saripati ikan ketemu sama kuah soto.
Berbicara mengenai petis Madura yang terbuat dari ikan,
Ada satu lagi petis Madura yang khas dan terbuat dari kerang khas pesisir Pamekasan, Madura.
Tak hanya dibuat petis,
Lorjuk ini menjadi komponen utama kuliner khas Pamekasan Madura.
Kuah campur lorjuk terbuat dari air rebusan yang diberi garam, gula, bumbu merah, dan daun bawang.
Setelah mendidih, petis lorjuk dimasukkan.
Jadi ini buat Anda yang suka ya.
Dari rasa daging kombinasi ikan sama telur.
Nah, gambarannya rasa lorjuk itu seperti itu.
Terbiasa menyantap menu ini sejak kecil, bagi sebagian orang menu campur lorjuk ini sekaligus.
Menjadi nostalgia menikmati kampung halaman Pamekasan.
Kalau di Sampang ini Madura tidak ada. Cuma.
Di Pamekasan yang ada campur lorcu.
Terasa lorcuknya sedap.
Untuk menikmati campur lorjuk ini pun tak mahal.
Berkisar Rp7.500 hingga Rp15.000 per mangkok.